Kita ke informasi selanjutnya, aturan larangan merokok di lingkungan.
Diterapkan di RT 13 RW 1 Sunterjaya, Jakarta Utara.
Di permukiman ini tiap warganya dilarang untuk merokok di lingkungan.
Untuk mewujudkan kampung pro iklim Indonesia.
Nah, dengan aturan ini jumlah perokok di permukiman tersebut.
Turun hingga 95%.
Sebuah spanduk bertuliskan kawasan tanpa asap rokok.
Menyambut tiap orang yang masuk ke pemukiman RT 13 RW 1 Sunterjaya, Jakarta Utara.
Di RT 13 Sunterjaya, sejak hampir 2 tahun ini,
Seluruh warganya berkomitmen untuk tidak merokok di lingkungan sekitar.
Ketua RW 01 Sunterjaya, Soekarto, menyatakan,
Berkat aturan ini mampu mengurangi jumlah perokok di RT 13.
Dari total 102 kepala keluarga di RT 13,
Kini hanya tersisa 5% saja warga yang merokok.
Upaya mewujudkan kawasan tanpa asap rokok sudah dirintis sejak tahun 2014.
Namun karena banyak pro dan kontra,
Baru bisa serius diwujudkan pada awal tahun 2016.
Kita benar-benar menjalankan itu kita dari 2018 lah ya.
2 tahun ini kita benar-benar full.
Jadi kita dari 2018 itu benar-benar full.
Kita satu RT ini kita buat ikon, buat percontohan.
Kampung ini bebas asap rokok.
Meski belum ada sanksi hukum,
Sanksi sosial berupa teguran siap dilontarkan oleh ibu-ibu PKK di RT 13 Sunterjaya.
Ada 120 ibu-ibu PKK di RT 13.
Yang siap mengawasi dan menegur warga yang berani merokok di lingkungan ini.
Nah, kita kebetulan di RT 13 ini.
Ditunjuk sebagai wilayah untuk tanpa asap rokok.
Jadi di sini juga.
Ada duta dari tanpa asap rokok.
Biasanya kalau yang bapak-bapaknya yang lainnya itu kalau.
Bilangin ke warga itu canggung ya.
Jadi ibu-ibunya yang aktif.
Jadi kalau ada ibu-ibunya melihat di sini kan tempatnya teduh.
Sejuk, jadi sering dibuat ngadem pedagang-pedagang.
Terus pendatang-pendatang baru.
Ada di wilayah sini ada yang merokok.
Ibu-ibunya yang menegur.
Kebijakan aturan kawasan tanpa asap rokok.
Diakui warga RT 13 Sunterjaya mampu menekan kebiasaan merokok.
Budaya yang terbangun di RT 13 Sunterjaya.
Bahwa merokok adalah hal terlarang.
Menimbulkan rasa malu jika ingin merokok sembarangan.
Berarti total belum, Pak.
Cuman di area-area tertentu memang kita menyadari juga kalau memang.
Ada larangan merokok ya kita nggak boleh merokok.
Jadi Bapak ngerokoknya di mana, Pak? Keluar dari RT.
Biasanya di luar itu ya pada waktu di tempat-tempat inilah.
Di tempat-tempat yang memang diizinkan untuk merokok aja.
Kesuksesan RT 13 Sunterjaya menerapkan aturan kawasan tanpa asap rokok.
Menjadikan kawasan ini menjadi pemukiman percontohan di DKI Jakarta.
Beragam penghargaan pun sudah diraih.
RT 13 Sunterjaya. Di antaranya, juara 3 Kampung Pro Iklim Indonesia,
Juara 1 Kampung Penghijauan dan Kekompakan di DKI Jakarta.
Dan juara 2 kelompok berseri Indonesia.
Arief Kurniawan, Andika Marianto, Jakarta.